Atau tunas yang tumbuh dari batang pohon dan mengarah secara vertikal atau menyamping.
Lo sih di rumah dasteran mulu gitu.
Gejalanya sudah mulai muncul.